Hidup yang mulia! Hidup yang mulia!
Kalian mau kepeng?
Kalian mau kekayaan?
Ini teh bukan selendangnya gadis desa yang tadi, Amin.
Bisa di atas ya.
Kayaknya kita nggak bakalan kekejar sama Nyi Iroh, Amin.
Kan kita larinya udah cepet banget gitu ta.
Iya atuh pasti Ki Aman.
Nyi Iroh mah moal bisa ngudag kita.
Lebih cepat kita malarinya.
Dia mah larinya alah.
Eta lari buru kenceng-kenceng teuing rek ka mana?
Perasaan kita anu cepat lari teh.
Kenapa atuh Nyai teh ngikutin kita terus?
Apa Nyai teh sejak pertama ketemu sama Kang Aman.
Kang Amin teh berasa tenang gitu.
Jadi teh hayang bareng.

Hayang deket wae.
Maksudnya Nyai teh mau ngikutin saya berdua gitu?
Baik, kalau gitu mah Nyai, ada syaratnya.
Nih, Nyai, kita teh berdua teh lagi nyari Raden Kian Santang.
Gimana kalau Nyai nemenin kita berdua?
Kan Nyai mah lebih tahu Japura ya.
Lebih paham kali.
Tenang we, ari nu kitu mah dibantuan ku Nyai.
Demi Ki Aman.
Dan Ki Amin.
Ada satu lagi, Nyai.
Kan Nyai mah punya kesaktian. Tah.
Gimana kesaktian Nyai? Ajarkan pada kami berdua.
Kitu kumaha nya?
Nu penting namanya.
Lamun nu itu nanti dulu.
Nanti Ki Aman sama Ki Amin teh ninggalin Nyai.
Tapi ajarkeun nya, Nyi.
Ke diajar ku Nyai.
Ayo atuh mun kitu mah.
Sok, lompat sing kenceng.
Amin lompatan.
Jadi kitu oge ka udag. Oh, tah, amin.
Suamiku baru saja.
Dan alam pun.
Ada apa?
Pasti.
Ada apa ini?
Ada apa dengan laki-laki itu?
Suamiku baru saja meninggal.
Penyakit aneh telah menggerogotinya.
Aku akan menangkapmu.
Apa yang kau akan lakukan?
Dekat dengan mayat suamiku.
Aku akan menang.
Saya kenapa?
Suamiku, baru saja kau meninggal.
Dan lelaki ini berhasil menghidupkanmu kembali.
Kamu sudah menghidupkan saya kembali.
Akan aku bawa menuju kesejahteraan.
Kami akan mengikutimu yang.
Mulia.
Kalian saya hukum.
Kalian.
Terlambat memutari istana. Kami.

Dia tidak pura-pura sakit.
Kondisinya memang sangat lemah.
Jangan membelaku.
Lebih baik kita jalani hukuman.
Akan kukerjakan hukuman itu.
Sebagai hukum tambahan, kalian harus mengisi air tempayan sampai penuh.
Ke mana lagi kita harus mencari Kuranda Geni?
Itu para pengikut kita.
Kita bisa bertanya pada mereka.
Kalian tentu masih ingat pada kami, kan?
Kami sedang memerlukan bantuan kalian.
Kami ingat kalian.
Bantuan macam apa itu?
Kami ingin kalian menemukan orang asing yang mungkin masuk ke daerah ini.
Tapi kami tak bisa sebutkan ciri-cirinya.
Namun, jika kalian menemukan orang yang tidak kalian kenal, kalian harus segera laporkan pada kami.
Kami sudah tidak urusan lagi dengan kalian.
Kurang ajar. Kalian berani menolak perintah calon.
Kalian? Calon raja?
Calon raja. Kami tidak.
Calon raja sepertimu.
Apa? Apa kalian mau dibodohi?
Tapi yang jelas, kami sudah punya.
Calon raja baru? Siapa maksud kalian?
Dia itu lebih pantas diikuti dan lebih mulia ketimbang kalian.
Akan aku habisi kalian semua.
Lebih baik kita ikuti saja mereka.
Siapa orang yang mereka maksud?
Hidup yang mulia! Hidup yang mulia! Hidup yang mulia! Hidup yang mulia! Hidup yang mulia!
Kalian mau kepeng?
Kalian mau kekayaan?